Semua beres atas bantuan Ki Demang.
Terima kasih atas bantuan Ki Demang.
Belanja sudah? Harganya tak terjangkau olehku.
Jangan, nanti temanku curiga.
Belilah buat istrimu.
Ini kain bagus.
Ini kain bagus.
Ini kain halus sekali.
Sutra halus sekali.
Tidak puas-puasnya kau pandangi pedangmu, Brahma.
Besok saya mau ke kuburan Bapak.
Besok kan bukan harinya orang nyekar, Brahma.
Sudah jadi panglima.
Dan sudah memiliki pedang besi ini.
Bapak jago tidak, Mak?
Jago seperti kamu.
Kalau jago, kenapa sampai terbunuh?
Bapakmu dibokong, dipanah dari belakang.
Nanti akan kucari pembunuh Bapak dengan pedang ini.
Dia harus mati di tanganku.
Kamu tidak perlu mencarinya.
Mereka sudah mati.
Pemanah itu mati oleh golok bapakmu.
Yang dilempar oleh tuanku Panglima Bernawa.
Hebat sekali Tuanku Panglima Bernawa ya, Mak.
Belajar di mana ya biar bisa seperti dia?
tuhan yang menjaga kita
Ini.
Ini sekedar oleh-oleh.
Boleh.
tuhan yang menjaga kita
tuhan yang menjaga kita
tuhan yang menjaga kita
Tidak.
tuhan yang menjaga kita
Lain di luar itu.
Sebagai
Orang baru.
tuhan yang menjaga kita
Harap.
Tuan jangan segan.
tuhan yang menjaga kita
Saya, jika
Ada tingkah laku.
tuhan yang menjaga kita
Sesuai dengan adat.
Ada di sini.
tuhan yang menjaga kita
tuhan yang menjaga kita
Semoga Anda
Banyak mendapat.

tuhan yang memungkinkan akan
tuhan yang mempertimbangkan

Nyonya adalah orang pertama yang mendoakan saya untung di negeri ini.
Bawa ke dalam.
Bagaimana soal pajak?
Tidak keberatan dengan yang saya ajukan?
Tuan seorang ahli taksir yang hebat.
Jumlah itu sesuai.
Tetapi bagaimana kalau ditawar separuhnya?
Tidak bisa, Tuan.
Tunggu dulu, Tuan.
Maksud saya begini.
Yang separuh kita bagi.
Saya dan Tuan.
Tuan selalu berpegang pada filsafat untung.
Tapi ini rahasia kita berdua.
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
Uh.

Saran kita tepat.
Untuk mendapatkan keterangan tingkat atas.
Bisa kita dapatkan dari kepala pajak itu.
Angkatan perangnya, benteng pertahanannya.
Dan kelemahan-kelemahan negeri Madangkara.
Dan saya yakin untuk menaklukkan tidak sesulit negeri Niskala.
Madangkara punya panglima yang hebat.
Bernama Panglima Bernawa, Tuan Sukanta.
Seluruh rakyat bangga kepadanya, tuanku.
Biar anak dewa pun, dia takkan bisa melawan angkatan perang kita.
Ya, cuma seperti biasa.
Rakyat tidak boleh membenci kita.
Supaya mudah memasukkan kebudayaan.
Dan mengeruk harta dari negeri yang makmur ini.
Semua anak buahku sudah saya sebar ke segala penjuru, Tuan.
Semua beres atas bantuan Ki Demang.
Terima kasih atas bantuan Ki Demang.
Ini sudah menjadi kewajiban sesama manusia.
Saudagar besar seperti Tuan menjadi incaran penjahat.
Selamat jalan, Tuan.
Orang itu seperti yang diberi uang oleh Tuan Durbala kemarin.
Kalau begitu, diam-diam Durbala mengirimkan pengawal untuk kita.
Orang itu harus diberi hadiah.
Ini harus segera dibina.
Khusus untuk urusan keprajuritan.
Dagang dari tanah seberang.
Kain kembang-kembang.
Jangan sedih, jangan.
Duka, duka di hati. Bergembira.
Para pedagang dari Kuta.
Yeah.
di rumah itu gelar di bawah rumah
yang kecil kebau
jangan sedih jangan luka
duga di hati
Bapak, saya sudah jadi
Panglima Jamparing dan sudah memiliki pedang.
Besi pemberian tuanku.
Panglima Bernawa. Bapak,
Aku kalau besar nanti mau jadi panglima.
Seperti Tuanku Panglima Bernawa.
Jagoan, bisa membunuh penjahat.
Dan pembela negara.
Bapak, bolehkan saya jadi panglima?
Bapak pasti merestui.
Tapi cita-citamu tidak akan turun dari langit begitu saja.
Kamu harus belajar.